Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM mengatakan keamanan serta mutu obat-obatan merupakan tanggung jawab industri farmasi.
BPOM juga membantah terdapat perubahan bahan baku dalam obat yang dikonsumsi pasien dengan gangguan ginjal akut.
Sementara itu Kementerian Kesehatan menyoroti kinerja BPOM dalam pengawasan ini.
Kita bahas sore ini bersama narasumber, ada epidemiolog Pandu Riono, pihak BPOM sudah kami hubungi.
Tetapi belum bersedia untuk berdiskusi sore hari ini.
Saya sapa dulu Pak Pandu. Pak Pandu, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Putri.
Pak Pandu, terima kasih atas waktu Anda sore hari ini.
Anda keras mengatakan etilen glikol toksik semestinya tidak ada sama sekali dalam obat sirup.
Tapi bagaimana ini sebenarnya karena BPOM kemudian memberikan batas amannya?
Iya, begini, kalau memberikan batas aman, artinya kan harus dipantau bahwa ethylene glycol itu betul-betul di bawah batas aman.
Kalau ada itu kan butuh pemeriksaan laboratorium yang cukup canggih ya, harus dikuantifikasi.
Karena itu kalau memang tidak mampu, ya sebaiknya jangan diizinkan ada ethylene glycol.
Tapi memang agak sulit karena bisa saja itu produk by product daripada larut obat gitu.
Nah, ini yang menurut saya harus disepakati gitu.
Bagaimana cara supaya obat yang beredar itu betul-betul aman, tidak mengandung zat toksik yang etilen glikol tadi.
Pak Pandu, kita lihat sekarang sejak kemarin kemudian Menkes sudah memberikan pernyataan.
Menkes menyoroti kinerja pengawasan yang dilakukan BPOM.
Tapi BPOM kemudian mengatakan keamanan menjadi tanggung jawab pihak industri farmasi.
Bagaimana ini sebenarnya Pak Pandu?
Ya, dalam hal ini.
Ini tanggung jawabnya bersama.
Jadi produser obat memang harus memantau dalam quality control, quality assurance, ya kan?
Mengikuti regulasi yang dikeluarkan oleh Badan POM.
Tetapi Badan POM juga harus memantau apakah regulasi yang sudah ditetapkan itu dipatuhi oleh industri obat.
Karena kalau tidak, maka bisa saja terjadi kecelakaan.
Atau terjadi industri salah dalam produksi obatnya.
Karena kita tahu bahwa pelarut yang dianjurkan propylene glycol itu kan harganya naik tajam.
Sejak akhir tahun lalu.
Nah, ini kan kita khawatir karena beberapa industri mungkin saja menggunakan atau menggunakan pelarut yang tidak berkualitas.
Ambang batas keamanan daripada ethylene glycol dilampaui.
Dan itu terbukti kan.
Jadi Badan POM sudah memberi pada ethylene glycol dilampaui.
Dan itu terbukti kan.
Jadi Badan POM sudah menemukan 5.
Tapi kan itu setelah.
Ya, Pak Pandu.
Ya, silakan Pak.
Tadi sempat terputus.
Badan POM harus betul-betul.
Mengawasi dalam hal ini bersama dengan industri obat.
Tidak bisa semuanya diserahkan ke industri obat.
Jadi kalau main lepas tangan, oh ini tanggung jawab industri obat.
Orang akan bertanya, tanggung jawab pengawasan kan di Badan POM.
Apa yang dilakukan supaya industri mematuhi produk produk itu?
Artinya kan secara berkala produk yang sirup itu yang.
Di mana kemungkinan menggunakan atau terkontaminasi atau tercemar dengan etilen glikol.
Pak Pandu, sebenarnya kasus ini kan sudah muncul sejak Januari kemarin.
Sudah dikatakan oleh Menteri Kesehatan.
Memuncak di Agustus, September, Oktober.
Kenapa sih kita selalu terlambat untuk hal hal seperti ini, Pak Pandu?
Sebenarnya tidak terlambat ya.
Tapi setelah jatuh korban banyak kan?
waktu itu kita berapa bulan lalu sudah
Bulan lalu sudah.
Dan dugaan pertama adalah dugaan karena terkait sama infeksi COVID.
Ya, atau infeksi lainnya.
Ternyata tidak terbukti.
Dan kasus Gambia itu membuat kita menjadi sadar.
Bahwa ada penyebab lain yang selama ini harus difikirkan.
Yaitu adalah adanya kemungkinan toksik daripada obat gitu.
Dan kemudian dilakukanlah segera pemeriksaan obat atau.
Dan pemeriksaan anak yang dengan gangguan ginjal akut.
Ternyata ada ethylene glycol.
Dan ini menjadi.
Dan kemudian diambil keputusan segera.
Walaupun evidence-nya belum solid untuk segera melarang.
Atau menghimbau para petugas kesehatan.
Dan yang menjual sirup obat untuk menghentikan sementara.
Jadi setelah ketahuan ada ethylene glycol itu dilakukan.
Dan kemudian juga karena etilen glikol itu adalah racun, toksik.
Kita tahu ada antidotnya.
Dan antidotnya langsung dicari untuk segera bisa dipakai.
Untuk dimanfaatkan di rumah sakit rumah sakit.
Yang merawat gangguan ginjal tadi.
Pak Pandu, kita tahu.
Dan kita sudah belajar dari kasus COVID-19 sebenarnya.
Keterbukaan itu menjadi isu yang sangat penting.
Ketika hal-hal yang berkaitan dengan kesehatan masyarakat.
Muncul di lapangan.
Entah itu wabah atau yang saat ini terjadi.
Menurut Anda apakah itu sudah dilakukan saat ini?
Karena kita tahu sebelumnya sulit sekali bagi BPOM.
Untuk membuka obat-obatan apa saja yang tercemar?
Ya, jadi.
Kalau kita lihat.
Adalah Kementerian Kesehatan.
jadi kalau kita lihat adalah
Untuk melakukan komunikasi publik ya.
Dan itu harus juga dilakukan oleh Badan POM.
Sebagai penanggung jawab regulator yang mengawasi.
Dan menjamin bahwa obat yang beredar aman.
Ketika kasus Gambia muncul,
Yang direspon oleh Badan POM itu.
Sungguh mengejutkan menurut saya.
Yaitu mengatakan bahwa obat yang menyebabkan gangguan ginjal di Gambia.
Itu tidak terdaftar di Indonesia.
Tapi sebenarnya jawabannya bukan itu.
Jawaban yang harus diberikan adalah.
Bahwa obat yang beredar di Indonesia.
Semuanya aman, tidak mengandung etilen glikol.
Yang di luar batas aman.
Nah, itu kan artinya harusnya itu menunjukkan bahwa.
Badan POM melakukan pemantauan pengawasan.
Dan menyatakan bahwa menjamin.
Tapi itu tidak dilakukan, ya kan?
Dan ketika terjadi laporan Kemenkes.
Beberapa obat sirup itu waktu dilarang.
Dan kemudian Badan POM melakukan pemeriksaan kan.
Mungkin sudah dilakukan beberapa hari sebelumnya.
Dan diumumkan 5 jenis obat di atas batas aman.
Tetapi ketika dalam konferensi pers itu.
Dinyatakan statementnya bahwa.
Walaupun lima obat itu memang di batas aman.
Tetapi tidak terkait sama gangguan ginjal.
Yang terjadi di Indonesia.
Karena Badan POM masih menganggap.
Gangguan ginjal akut itu mungkin disebabkan
Oleh penyebab lain.
Ini kan menurut saya ada kontradiktif.
Jadi masih ada, mungkin saya agak curiga.
Bahwa kemudian Badan POM tidak melakukan dengan baik gitu.
Dan ini komunikasi publik semacam itu.
Merefleksikan bahwa ketidakseriusan.
Di mana ada kasus kematian yang sangat tinggi.
Dan Kementerian Kesehatan sudah menyatakan.
Kemungkinan etilen glikol.
Tetapi Badan POM masih menyanggahnya.
Dan itu direfleksikan dalam konferensi pers tadi.
Pak Pandu, kita akan melihat terus.
Bagaimana kasus ini akan berjalan.
Terutama seperti yang disampaikan oleh Pak Muhajir.
Pak Muhajir juga memberikan pernyataan keras.
Ini harus diusut tuntas.
Terutama untuk meminta pertanggungjawaban.
Mereka yang memang harus betul-betul.
Pak Pandu Riono, terima kasih banyak.
Sore hari ini sudah bergabung.
Di CNN Indonesia Newsroom.